TNI Angkatan Laut kembali menambah armada tempur mereka dengan kapal kelas korvet KRI Bung Karno 3.
Selain untuk tempur, kapal ini juga disiapkan sebagai kapal kepresidenan.
Peresmian kapal berlangsung di Dermaga Kolinlamil, Jakarta pada Kamis siang.
Peresmian dilakukan oleh Presiden RI kelima Megawati Soekarno Putri yang merupakan anak dari Presiden Soekarno.
Sebagai kapal tempur, KRI Bung Karno memiliki persenjataan meriam 40 mm dan 20 mm.
Nantinya, kapal ini juga akan dilengkapi peluru kendali anti serangan udara dan peluru kendali anti kapal.
Selain itu, sebagai kapal VIP, KRI Bung Karno memiliki sejumlah fasilitas seperti ruang rapat VIP, kamar VIP, dan lain sebagainya.
Selanjutnya KRI Bung Karno akan ditempatkan di Komando Armada 1 TNI Angkatan Laut.
TNI Angkatan Laut juga akan menambah kapal sejenis KRI Bung Karno.
selanjutnya tni angkatan laut juga akan menambah kapal sejenis kri bung karno